Ada seekor ular piton sepanjang 5 meter masuk dalam kamar mandi warga di Parepare, Sulawesi Selatan.
Petugas pemadam kebakaran yang mendapat informasi langsung mengevakuasi ular dengan alat seadanya.
Petugas pemadam kebakaran Parepare berjibaku mengevakuasi ular piton sepanjang 5 meter.
Yang ada di kamar mandi warga di Kelurahan Lumpue, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Saat hendak dipindahkan, ular dalam keadaan terjepit di balok kayu dalam kamar mandi.
Sebanyak 7 personel pemadam kebakaran bersama warga berupaya mengevakuasi ular yang terjepit.
Ular pertama kali ditemukan di mana, Pak?
Sempat anggota sulit dia pas karena terjepit di balok.
Setelah ditangkap, ular piton kemudian dilepas liarkan.
Ke hutan perbatasan Kota Parepare. Sudin Samsudin, Kompas TV, Parepare, Sulawesi.